Ya udah, ntar Papa ngomong deh sama Babe.
Det, balapan yuk.
Lu kenapa kagak mau balapan?
Sama aja kayak gue lo.
Lo galau kenapa?
Anak gue belum bayaran sekolah.
Lalu kenapa?
Gua galau, Babe mau jual rumah.
Udah gue jalan ya.
Es dawet seger buger.
Katanya rumah Babe ada yang mau dijual.
Yang bener, Bang.
Ya katanya sih begitu.
Apa lu?
Kalau ternyata kontrakan kita yang mau dijual.

Tahu-tahu Babe mau jual rumah.
Saya tanya, kagak mau jawab.
Sama sama saya juga nggak mau jawab.
Saya tanya pembelinya siapa, kagak mau jawab.
Nah, kalau itu tidak sama.
Soalnya saya punya jawabannya.
Apa Pak Odi?
Kemarin dulu Haji Murod pernah cerita ada developer.
Mau nyari tanah buat bikin perkantoran.
Berarti si Babe nelpon developer yang dikasih tahu sama Haji Murod.
Halo Mas Pur, bisa anterin aku ke tempat pengiriman paket gak?
Sorry, gue udah di booking.
Mendingan ntar lu tanya sama si Surti.
Kira-kira Babe mau jual rumah yang mana?
Kalau ternyata kontrakan kita yang mau dijual gimana, Bang?
Ya kita cari kontrakan lain.
Ke mana, Bang? Daerah sekitar sini kan udah mahal semua.
Ya kagak tahu, pokoknya kita cari aja.
Kapan? Ntar kita keburu keusir.
Ya ntar, kalau Babe udah pasti mau jual kontrakan kita. Emang.
Jalan dah. Assalamualaikum.
Babe dari mana?
Susah bener dah.
Orang-orang susah bener diajakin ngejual rumahnya.
Tapi pas gue bilang semeternya 3 juta, pada mikir-mikir.
Emang rumah kita jadi dijual, Be?
Kalau yang lain pada mau, ya jadi.
Yaudah, ntar papa ngomong deh sama Babe.
Det, balapan yuk.
Lu kenapa kagak mau balapan?
Gue lagi galau.
Sama aja kayak gue lo.
Lo galau kenapa?
Anak gue belum bayaran sekolah.
Gua galau, Babe mau jual rumah.
Oh. Udah gue jalan ya.
Mendingan Kang Amin telepon kantornya.
Minta izin gak masuk kerja.
Saya lagi gak enak badan.
Demam sama flu.
Saya boleh nggak masuk kerja.
Kalau gitu saya antar pulang ke rumah tuh ya.
Amin, kamu kenapa?
Saya demam sama flu, Teh.
Kayaknya gara-gara kehujanan kemarin ya.
Ya udah istirahat.
Jangan kerja dulu.
Ini juga mau pulang.
Gak akan kerja.
Nanti abis nganterin paket.
Kita besuk Amin ya.
Kang Amin udah makan belum?
Pakai sayur asem.
Pakai ikan asin.
Ditambah seblak pedes.
Mobilnya kapan dateng?
Harusnya sih sekarang, Bun Bun.
Halo Pak Supir.
Udah di mana?
Amin.
Aku lagi gak sibuk kok.
Amin. Katanya demam gara-gara kehujanan kemarin.
Ih, Mas Pur gak ikut besuk Amin.
Gak, ntar aja habis ngojek.
Ya udah, Mas Pur jangan lupa makan ya. Jangan sampai sakit.